Persebaya akan menindak tegas supporter yang mengkritik secara berlebihan, bahkan menyerang dan membuli pemain dengan kata-kata yang tak pantas di media sosial.
Kasus ini sudah sering terjadi dan mempengaruhi kehidupan pribadi dari para pemain.
Manajemen juga sudah pernah memperingatkan dan tak akan segan memperkarakan ke polisi.
Peringatan ini disampaikan oleh manajemen Persebaya Yahya Al-Katiri di sela-sela latihan Persebaya di lapangan Thor pada Kamis sore.
Kritikan pedas dengan kata-kata yang tak pantas sering dialami oleh pemain Persebaya apabila timnya kalah usai bertanding dan itu didapatkan di media sosial pemain.
Terakhir, kasus ini dialami oleh gelandang serang dari Persebaya, Brylian Aldama, yang gagal mencetak gol saat melawan PSIS Semarang.
Sang pelaku mengkritik performa Brylian di media sosial dengan membawa-bawa almarhumah ibunya.
Kasus ini sudah sering terjadi dan sangat mempengaruhi mental pemain.
Saat bertanding. Supporter akan menjadi beban bila ini terus dibiarkan.
Oleh karena itu, manajemen akan menindak tegas supporter yang melakukan kritik berlebihan dan mengandung ujaran kebencian.
Kalau terjadi lagi udah nggak ada ampun lagi.
Sudah kami akan tangkap dan tidak akan ada perjanjian lagi sudah.
Langsung ditangkap, urusannya langsung dengan kepolisian.
Kita udah nggak mau, kita udah capek karena sering memberi peringatan. Kita ini.
Janganlah, karena kalau kita supporter di mana aja lah.
Hanya di Surabaya. Kalau supporter mengkritik secara permainan, penampilan, tapi jangan yang tidak terkait, jangan disinggung-singgung seperti orang.
Atau keluarga kan nggak ada hubungannya.
Kalau mau kritik tajam silakan, tidak ada masalah.
Saya pun dikritik tajam tidak ada masalah.
Tapi ya ke saya pribadi, jangan ke yang lain gitu.
Ini harus kita harus lebih dewasa.